Mie merupakan sajian yang banyak disukai oleh masyarakat.
Tak jarang, mie dikonsumsi bersama nasi agar terasa lebih mengenyangkan.
Lantas, apakah konsumsi mie bersama nasi ini baik bagi kesehatan?
Ada beragam jenis olahan mie yang disukai oleh masyarakat.
Mulai dari mie instan, mie ayam, mie bakso hingga bakmi.
Bahkan, sebagian masyarakat sering kali menjadikan mie sebagai lauk.
Untuk disantap bersama dengan nasi karena dianggap praktis dan enak.
Sebenarnya lebih gampang, lebih simpel aja sih kalau lagi nggak mau masak.
Atau misalnya lagi yang praktis, cari yang praktis aja.
Terus ya udah jadinya makan mie sama nasi.
Enak aja gitu rasanya.
Kayak karena bumbunya itu dicampur-campur sama nasi.

Jadi lebih enak gitu sama nasi. Iya. Iya. Bikin kenyang atau lebih kenyang gimana?
Kenyang juga, enaknya juga sih. Sim.
Menurut dokter gizi Rumah Sakit Melinda Bandung, Johannes Chandrawinata,
Jika ditimbang dari nilai gizi, mie dan nasi sama-sama mengandung karbohidrat.
Dalam sebungkus mie instan, rata-rata memiliki kandungan 55 gram karbohidrat,
Gram lemak, serta 8 gram protein.
Sementara dalam 100 gram nasi, rata-rata mengandung 28 gram karbohidrat,
Gram lemak, dan 2,7 gram protein.
Johannes menyebut kebutuhan karbohidrat bagi setiap orang bisa berbeda.
Tergantung aktivitas yang dilakukan.
Namun rata-rata kebutuhan karbohidrat untuk laki-laki dewasa dalam sehari mencapai 250 gram.
Sementara kebutuhan karbohidrat untuk perempuan.
Dewasa mencapai 190 hingga 200 gram per hari.
Sehingga konsumsi mie bersama nasi secara bersamaan perlu diwaspadai.
Karena beresiko membuat asupan karbohidrat berlebih yang dapat memicu berbagai penyakit.
Asupan karbohidrat berlebihan ini akan mengakibatkan naiknya trigliserida di dalam darah.
Dan juga asam urat di dalam darah akan meningkat ya.
Selain itu juga asupan karbohidrat.
Yang berlebihan itu cenderung dan nanti akan menimbulkan kegemukan dan juga diabetes tipe 2.
Johannes mengatakan, mengkonsumsi mie bersama nasi bisa dilakukan asalkan memperhatikan porsi.
Selain itu, ada baiknya ditambahkan sayur dan protein yang sehat.
Seperti daging tanpa lemak, ikan atau telur, sehingga kandungan gizi lebih seimbang.
Jadi kalaupun Anda mau mencampurkan

Kalau biasa misalnya untuk makan satu mangkok nasi.
Kalau ada mie, kita kurangi.
Ya, misalnya mau makan setengah-setengah, setengah mangkok nasi, setengah mangkok mie.
Jangan terlalu dominan sehingga makannya hanya makan mie instan tambah nasi.
Itu kenyang, tapi ya tidak baik untuk kesehatan.
Karena satu tidak seimbang gizinya dan juga terlalu banyak karbohidrat ya.
Jadi kalau dalam batas wajar.

Tetap jumlah karbohidratnya jangan terlalu berlebihan.
Itu masih bisa disebut makan yang cukup seimbang.
Harus ada protein dan juga sayur-sayuran.
Ia menambahkan, untuk mendapatkan gizi seimbang,
Alangkah baiknya jika mengikuti komposisi piring makan sehat.
Yakni setengah piring sayur, seperempat piring karbohidrat,
Dan seperempat lainnya untuk protein. Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung.